Semua pasti familiar banget ya dengan lagu Chrisye tadi, judulnya Setia, yang dirilis pada tahun
Nah, sekarang setelah berapa tuh ya? 18 tahun ya kurang lebih ya.
Lagu ini kemudian didaur ulang dengan nuansa yang lebih kekinian, yang lebih milenial, kayaknya lebih muda lagi.
Oleh musisi muda ada Sheryl Sheinafia.
Kita akan langsung tanya sih kenapa Sheryl ini memilih lagu ini. Ini kan lagu 18 tahun yang lalu.
Derai-derai air mata.
Kalau Sheryl nggak berderai-derai kan air matanya.
Justru sekarang keren banget lagunya.
Terima kasih, terima kasih banyak.
Lebih apa ya? Lebih light, lebih ya lebih zaman sekarang lah ya.
Tapi kalau kita ngomongin Chrisye, dari sekian banyak legend atau juga mungkin musisi di 90-an lah ya.
Kenapa milih Chrisye?
Maksudnya di luar dari memang Sheryl suka sama lagunya, Sheryl memang ngefans juga sama almarhum Chrisye.
Dan juga pencipta lagunya Mas Guruh Soekarno Putra.
Tapi ini sebenarnya Sheryl terlibat dalam sebuah tribute to Guruh Soekarno Putra gitu. Oh.
Di mana album ini akan rilis tahun ini oleh Musica Studios.
Dan Sheryl salah satu musisi yang mengisi di dalam dan ikut serta di dalam album itu.
I've heard many songs yang di remake, tapi kalau dengerin lagu apa Setia yang didaur ulang sama Sheryl.
Itu tuh nggak jauh dan nggak membuang Setia yang dulu dipopulerkan sama Chrisye.
Iya, karena irama.
Itu sebenarnya yang paling tricky kalau misalkan kita mau aransemen sebuah lagu yang udah dipopulerkan oleh seorang legend.
Lo nggak boleh bikin.

Antara itu kayak mirip banget dan kita kayak pengen head to head gitu sama Om Chrisye kan, wah aku nggak kuat gitu loh.
Nah, Sheryl ambil essence penting-pentingnya dari lagunya gitu.
Habis itu kita juga bikin lagunya lebih compact biar lebih.
Itu makannya lebih pendek ya durasinya?
Yes, gitu. Karena
Berapa tuh?
5 menit ya. Aslinya.
aslinya lima menitan
Ih, babat abis tuh 2 menit.
Karena banyak banyak banget elemen yang sebenarnya kita juga aduh nggak mau buang, nggak mau ini gitu.
Cuman kayak, well, I just wanted to make it lebih cocok sama Sheryl dan kayaknya pasti segini doang deh.
Yang menarik bukan cara mengaransemennya juga, tapi kalau dilihat dari video klipnya, kayak kental banget ya.
Tadi boleh mungkin nanti dibuka juga apa kalau Anda juga udah lihat.
Jadi video klip itu kental banget dengan unsur Tionghoanya.
Ini memang juga dari permintaan dari Sheryl, maunya kayak gini nih sampai ke video klipnya.
Terus kenapa harus ada unsur-unsur Tionghoanya?
Jadi aku nggak mau terlalu bocorin semua konsep dari video klip ini karena aku nanti akan merilis pada tanggal 2.
Video full footage aku menjelaskan setiap scene di dalam video klip ini, kayak kenapa aku di dalam ruangan seperti ini, bola-bolanya artinya apa.
Jadi banyak orang tuh pikir kayak ini cuma sekedar estetik doang gitu, kayak mie gitu kan.
Atau bunga lili gitu.
Banyak orang pikir ini aku jadi pemanas. Jadi ada nilai filosofisnya di balik semua itu, ada the reason why-nya.
Sebenarnya tuh itu semua tuh.
Poninya agak sedikit beda.
Udah lama kita syutingnya.
Tapi udah tumbuh lagi.
Tapi kayak ini sebenarnya tuh it has a lot of meanings to it.
Kayak tikus-tikus ini gitu.
Cuman banyak orang pikir kayak, oh, ini cuman kayak video estetik doang gitu ya.
Kayak enggak, itu semua tuh ada maknanya buat gue.
Cuman aku bakal ceritain nanti di video YouTube itu.
oke di tanggal dua puluh tujuh maret ya
Jadi ditunggu 27 Maret, yes. 27 Maret ya.
Anyway, thank you banget untuk Sheryl sudah datang di Showbiz News.
Sukses untuk apa single setianya, kita akan lihat 27 Maret ya.
Nanti bocoran semuanya.
Seperti di dalam video klipnya ini.
Dan ini sebenarnya video klipnya udah rilis buat semua teman yang mungkin lagi nonton ini.